Tim Resmob Satreskrim Polres Demak menangkap HR Rabu siang lalu.
Pria berusia 20 tahun ini saat itu tengah berada di sebuah warung di daerah Gajah Demak.
HR ditangkap setelah membunuh kekasihnya DA yang berusia 19 tahun.
Jenazah DA dibuang di tanggul Sungai Wulan Senin 16 Agustus lalu.
Saat gelar perkara Kamis siang, tersangka mengaku sebelumnya melakukan aksi kejinya.
Ia mengajak korban ke sebuah hotel di wilayah Kudus.
Saat korban tengah tertidur, tersangka membunuh korban.
Ia mengaku nekat membunuh kekasihnya yang tengah hamil karena sakit hati.

Cemburu karena pernah melihat pacarnya ini atau korban jalan bareng dengan laki-laki lain.
Kasus pembunuhan dengan korban perempuan juga terjadi di Serang, Banten.
Kamis siang, aparat Polres Serang Kota kembali melakukan olah tempat kejadian perkara.
Di sebuah kamar indekos di Desa Harjatani, Kecamatan Kramatwatu, Kabupaten Serang.
Di lokasi ini sebelumnya pada Rabu malam, penghuni kamar indekos perempuan berinisial SM.
Ditemukan tewas dengan kondisi wajah tertutup bantal dan sejumlah luka di bagian kaki.
Dari lokasi, polisi mengambil sejumlah barang yang diduga terkait.
Kasus pembunuhan. Sehariannya gimana Pak dia, Pak? Ya, yang banyak pulang kerja, pulang pergi kerja aja gitu.
Berbaur nggak sama warga sini, Pak? Ya namanya apa? Berangkat pagi, ya mungkin beberapa yang dekat sini mungkin ya pada kadang kenal gitu kali.
Sebelumnya, Rabu malam, perempuan berinisial SM ditemukan tewas oleh rekan kerjanya yang curiga.
Korban tak kunjung masuk kerja. Polisi yang melakukan olah tempat kejadian perkara saat
Itu mendapati sejumlah barang milik korban hilang. Tim Liputan CNN Indonesia.